Kini kita bergeser ke informasi lain.
Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud akan melakukan kunjungan kenegaraan.
Ke Indonesia pada 1 Maret hingga 9 Maret.
Delegasi Kerajaan Arab membawa 1.500 orang, termasuk juga 10 menteri dan 25 pangeran.
Dengan menggunakan 8 pesawat.
Rombongan pertama delegasi Kerajaan Arab Saudi tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma pada Selasa pagi.
Kedatangan pertama ini satu hari sebelum kedatangan Raja Salman yang masih berada di Malaysia.
Rombongan menggunakan pesawat Boeing 777 dari Riyadh.
Di antaranya membawa Kepala Kepolisian Arab Saudi Jenderal Othman Al-Muhrij.
Menurut informasi pihak Bandara Halim Perdana Kusuma,
Hari ini juga akan tiba 400 orang delegasi Kerajaan Arab Saudi pada pukul 5 sore.
Dan 42 orang lainnya, termasuk sejumlah pangeran pada pukul 10 malam dari Kuala Lumpur, Malaysia.